Sabtu pagi, belasan kendaraan plat B yang melintasi Simpang Gadog, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Diminta putar balik, kembali masuk ke tol lantaran mengabaikan protokol kesehatan.
Seorang pengendara asal ibu kota ini langsung meradang saat terjaring razia protokol kesehatan di Simpang Gadog, Kabupaten Bogor, Jawa Barat pagi tadi.
Selain tak terima ditilang denda, pengendara ini juga memprotes sejumlah petugas yang kepergok sembunyi merokok sambil beristirahat.
Dalam razia kali ini, petugas menghentikan arus kendaraan yang hendak masuk ke wilayah Puncak.
Akibatnya belasan mobil berplat B terpaksa diputar arah kembali masuk ke tol lantaran menyalahi jumlah muat penumpang.
Dan protokol kesehatan. Dari atas mau ke bawah. Mau kerja? Iya. Kenapa nggak pakai masker? Jatuh di jalan. Masa jatuh nggak diambil? Iya kan meren nggak tahu. Meren. Tapi tahu ada ini, tapi.
Sehingga kepada masyarakat dari Jakarta, dari sekitar Jakarta, tunda dulu.
Tunda dulu untuk bisa berlibur ke wilayah puncak.
Karena kita masih pandemi.